Minggu terakhir ini ada peningkatan.
Yang memang masih disebabkan.
Karena libur panjang Lebaran.
Juga karena adanya.
Yang cukup. Sekarang ini sudah.
Seperti normal. Nah, untuk itu.
Kami minta masyarakat jangan abai.
Tetap waspada, laksanakan.
Protokol kesehatan secara disiplin.
Patuh, ketat, dan bertanggung jawab ya.
Booster kedua belum ya, kami masih.
Menunggu kebijakan dari pemerintah pusat.
Sudah selesai.
Vaksin 3 sudah lebih.
Dari 3,56 juta. Ya.
Bulan, 5 bulan terakhir ini kita akan.